Informasi ekonomi satu ini menarik sekali bagi warga Surabaya dan sekitarnya, terutama mengenai harga promo kereta api.
Betul sekali, karena menyambut hari ulang tahun ke-71 pada 28 September 2016, PT Kereta Api Indonesia Daop 8 Surabaya menggelar promo.
Promo tersebut berupa pemberian tarif murah untuk kereta api komersil jarak jauh dan menengah.
Hanya dengan Rp28.945 saja, Anda bisa membeli tiket kereta api komersil jarak jauh dan menengah.
Di antaranya untuk kereta jurusan Surabaya menuju Jakarta, Bandung, Yogyakarta, dan Semarang.
Harga tiket ini sesuai dengan hari kelahiran PT KAI pada 28 September 1945.
Pemesanan tiket promo hanya bisa dilakukan melalui kontak center 121, aplikasi KAI Access, dan tiket.keretaapi.co.id.
Tiket promo tidak bisa dipesan melalui loket stasiun, agen, channel eksternal, dan juga vending machine.
Apabila tiket promo ini dibatalkan, maka tidak ada penggantian biaya.
PT KAI meluncurkan promo tiket.
Promo tiket serba Rp28.945.
Untuk tiket promo ini untuk keberangkatan kereta api tanggal 27 sampai dengan tanggal 29 September 2000.
Namun tiket sudah bisa dilayani pemesanan mulai tanggal 24 sampai dengan tanggal 29 September 2000.
Untuk tiket promo ini diberlakukan semua kelas, ya, semua kelas untuk KA komersial.